Memasuki kuartal keempat, indeks keyakinan konsumen pada Oktober 2017 menunjukkan pelemahan.
Survei Bank Indonesia menunjukkan indeks keyakinan konsumen atau IKK mencapai 100.
Angka IKK Oktober 2017 lebih rendah dibandingkan bulan sebelumnya yang mencapai 102.
Penurunan ini terjadi lantaran konsumen pesimistis terhadap ketersediaan lapangan kerja.
Selain itu, indeks ekspektasi konsumen juga turun menjadi 133,8 akibat perkiraan terbatasnya ekspansi kegiatan usaha dan proyek swasta dalam 6 bulan mendatang.
Bank Indonesia juga mencatat ada kecenderungan konsumen menahan konsumsi dan menambah tabungan.
Dan berikut ini adalah perkembangan.
Indeks keyakinan konsumen sepanjang dua
Kalau kita perhatikan dari Januari sempat mencapai titik tertinggi pada Mei 2017 dengan indeks 120.
Dan selanjutnya Juni kembali turun ke 100.
sementara agusus kembali turun september sempat kembali menguat satu ratus dua puluh tiga delapan
Dan Oktober datanya menunjukkan bahwa kembali mengalami penurunan yaitu 100.
Rendahnya indeks keyakinan konsumen dipengaruhi oleh penurunan
Komponen baik indeks kondisi ekonomi saat ini maupun indeks ekspektasi konsumen.
Dalam survei Bank Indonesia terlihat kedua komponen mengalami penurunan disebabkan oleh indeks ketersediaan lapangan kerja yang mengalami penurunan.
Dan indeks penghasilan konsumen yang turun dari sebelumnya.